Reza, di pertarungan ini aku akan mengembalikan ingatanmu.
Di sana tempat mesinnya.
Makhluk hina seperti kalian.
Tidak layak melawanku.
Tunjukkanlah kekuatanmu sekarang juga.
Coba serang kalau bisa.
Hah!
Jadi ini kekuatan Power Stone putih.
Garuda itu harusnya terbang.
Apa yang harus aku lakukan, nak?
Bagaimana aku harus menyerangnya?
Mati saja kau pengecut!
Akhirnya kau datang juga.
Aku siap mengalahkanmu, Bima.
Reza, sadarlah! Caranis! Ya! Hentikan!
Semua ini. Pasti sekarang mereka sedang bertarung. Iya, ini adalah pertarungan terbesar.
Besar kakak beradik dalam sejarah. Tapi Kak Ari pasti pulang kan? Pasti. Dan dia

Seperti dugaanku, kamu memang kuat, Azazel. Dibandingkan monster-monster, kamu jauh lebih kuat.
Kamu juga sudah kuat. Kamu sudah pantas disebut seorang kesatria. Taranis! Helios!

sampai jumpa di video selanjutnya